Dewan Pengawas Komisi Pemberantasan Korupsi menggelar sidang putusan etik terhadap Ketua Wadah Pegawai KPK Yudi Purnomo Harahap.
Dalam sidang ini, Dewas KPK memutuskan Yudi bersalah dan diberi sanksi ringan berupa surat peringatan.
Sidang digelar di gedung KPK Lama Kuningan, Jakarta Selatan pada Rabu siang.
Dan Majelis Hakim memutuskan Yudi Purnomo Harahap dianggap melanggar kode etik KPK dan diberi sanksi ringan berupa teguran.
Selain itu, Dewan Pengawas menilai terdakwa kurang bijak dalam menggunakan media sosial.
Yudi Purnomo Harahap menyampaikan dirinya menerima sanksi yang diberikan oleh majelis hakim.
Dan selain itu Yudi juga menilai hal itu adalah resiko yang harus dijalani sebagai ketua wadah pegawai KPK.
Serta menegaskan tindakannya semata untuk membela Kompol Rosa Purbo yang merupakan salah satu penyidik KPK.
Saya menerimanya, itu yang pertama.
Kemudian yang kedua juga.
Terkait bahwa bagi kami yang penting pembelaan yang dilakukan oleh wadah pegawai KPK berhasil.
Mas Rosa masih tetap bekerja di KPK.